Pasar-pasar tradisional memang tengah menjadi perhatian pemerintah.
Setelah munculnya klaster-klaster baru COVID-19 di area pasar.
Pada pembatasan sosial berskala besar 14 September mendatang.
Wakil Ketua Pelaksana 2 Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional,
Komjen Polisi Gatot Edi Pramono mengatakan.
Akan menggandeng preman pasar.
Para preman pasar tersebut akan dimanfaatkan untuk mengimbau.
Sekaligus penegakan kedisiplinan protokol kesehatan.
Seperti penggunaan masker dan menjaga jarak di area pasar.
Meski demikian, mereka akan dipantau oleh Polri dan TNI.
Hal itu dilakukan agar mereka menjalankan tugas secara humanis.
Kita ingin juga ada penegak-penegak disiplin internal.
Contohnya klaster pasar.
Di situ kan ada jeger-jegernya di pasar.
Kita jadikan penegak disiplin.
Tapi diarahkan dengan TNI Polri dengan cara-cara yang humanis.
Nanti kalau belum mampu, ya kita adakan pendisiplinan dulu.
Nggak mampu lagi kita laksanakan operasi justisi di sana. Seperti itu.
Sanksi teguran keras diberikan petugas Satpol PP Kota Depok, Jawa Barat.
Pada pengelola pusat kebugaran yang berada di kawasan Margonda, Depok.
Petugas membubarkan paksa kegiatan olahraga di tempat tersebut.
Dan meminta para pengunjung untuk segera pulang.
Teguran diberikan karena pihak pengelola melebihi jam operasional.
Yang telah ditentukan selama penerapan pembatasan aktivitas warga.
Sampai pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Kasatpol PP Kota Depok, Jawa Barat mengatakan,
Jika para pengelola tetap membandel,
Pihaknya akan menerapkan sanksi denda
berdasarkan pantulan dari kami
Berdasarkan.

Dari kami, ini sepanjang Jalan Margonda ini.
Mudah-mudahan diikuti.

Karena kami juga tim kami sudah kami sebar ke kecamatan untuk bisa mengawasi dan melakukan penindakan.
Selain pusat kebugaran,
Petugas juga memberikan teguran kepada sejumlah pengelola rumah makan.
Dan jajanan yang melewati batas waktu yang ditentukan.
Razia dan pengawasan terhadap tempat usaha.
Terus dilakukan petugas gabungan dari TNI dan Polri.
Di seluruh wilayah di Kota Depok, Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.